Berubah makanannya jadinya. Bisa aja.
Nih, nih, nih, cobain dulu, cobain dulu. Cobain dulu, bener nggak kata saya?
Tunggu ya, insya Allah kita ketemu di sana ya. Ya tuh kalau tawaran dari
Teh Anis mah saya tidak bisa menolak ya. Assalamualaikum, Neng Anis.
Ketemu ya. Tapi artinya bagus dong kalau Reva ternyata mau ketemu sama mama sama.
Papanya Boy. Coba dipikirin, kalau udah ketemu berarti mereka nggak usah pacaran lagi.
Gue gak mungkin lah mau nikah.
Maksud aku nggak mungkin sekarang dong, kan masih panjang banget perjalanan kita.
Oh ya, Ref, tadi ada yang nelpon aku dari Tante Miranda. Dia sih pengen ngajak kita ikut kontes pemilihan.
Iya, aku ingat, aku ingat. Waktu itu kalau nggak salah tantenya juga pernah telepon aku sih. Tapi waktu itu aku nolak. Soalnya kan waktu itu kita lagi diam-diaman. Tapi sekarang mau kan?
Mau apa malu? Aku bilangnya malu, bukan mau.
Udah lah, lu mau aja ya. Ya urusan menang atau kalah sih itu urusan biasa. Yang penting seluruh orang tahu kalau kalian itu pasangan yang romantis dan serasi.
Bener banget tuh. Reboy, Reva, Boy, pasangan sejati. Wow, ngeri tuh.
Lagian nih.
Ya kalau pakai.
Acara gitu-gitu.
Kan kalian.
Sama kuku.
Bukan gitu.
Siapa yang ngajak lu sama Dado, Megan?
Kalau kita itu pasangan yang.
Bebek gak boleh kayak gitu.
Bukan masalah serasi atau gak serasinya.
Tapi kan aku selalu sayang kamu.
Lo jadinya mau kan terima tawaran si Tante Miranda itu?
Ya hitung-hitung aja sebagai tantangan buat lo sama Boy gitu.
Masalahnya kan gue harus minta izin dulu sama papi.
Ya Ref, mudah-mudahan aja pertemuan mama aku sama papi kamu hasilnya baik ya.
Ki, habis dari sini kita ke kafe dulu ya.
Waduh, gimana ya, Mon?
Bukannya gue gak mau.
Tapi sore ini gue harus ke makam nyokap.
Mungkin agak sorean lah gue ke rumah lo.
Gue juga pengen ikutan sih.
Aduh, udah gak apa-apa lah, Mon.
Lagian juga gue lagi pengen sendiri kok.
Ntar lo langsung aja ke rumah ya.
Kabarin aja ya.
Kenapa cemberut gitu mukanya?
Tumben ini mah teh.
Biasanya saya tuh ngeliat makanan enak seperti ini langsung nafsu.
Tapi kenapa kali ini tidak ya?
Itu karena Akang Abah lagi mikirin Neng Orok.
Makanya sekarang makan.
Kalau Akang Abah nggak makan, nanti Akang Abah sakit.
Kalau Akang Abah sakit, yang susah Neng Orok.
Mau Neng Oroknya susah lagi.
Atau mau disuapin?
Eh, iya masa disuapin atuh.
Apa kata tetangga, Teteh?
Atau biar semangat makannya, biar enak.
Aduh, kenapa saya jadi grogi begini?
Makan tidak, makan tidak.
Rasanya asin. Karena lihat.
Teh jadi manis rasanya.
Cobain atuh. Cobain. Jadi yang selama ini deket sama mama itu.
Abah, abahnya Raya.
Siapa suruh ngeliatin teteh, berubah makanannya jadinya.
Cobain dulu, bener nggak kata saya?
Oh iya, ke mana ya? Kok belum datang juga?
Atau sok ditelepon.
Tadi nyambung, kok sekarang mati ya?
Kenapa ya Teh ya? Coba Teteh telepon lagi.

Bukan, maksudnya mati.
Atuh kumaha ini jadinya ya teh.
Sebenarnya dia akan datang.
Apa tidak ya?
Janjinya sih tadi mau datang.
Ini bagaimana kalau nanti?
Eh, Akang Abah kok ngomong kayak gitu sih? Enggak ah.
Kenapa saya jadi ngelantur begini ngomong teh?
Kalau begini jadinya.
Apa yang akan terjadi sama aku dan Raya?